Termasuk pelatihan batik, penelitian dan pengembangan produk batik, serta museum koleksi batik.
Bawaslu hampir dikatakan tidak ada kerja. Oke.
Ini dia nih yang punya tempat makan ini.
Kalau dia punya acara juga kayak apa namanya, Bu?
Oke, serangan Iran kepada Israel beberapa hari yang lalu.
BUMN dan private sector ini nggak boleh terpisah.
Sudah hampir dapat dimusnahkan.
Berasal dari bahasa Jawa yang berarti kotor.
Jadi saya melihat itu lebih ke ada separuh sarkasme.
Tapi tahun itu blessing in disguise untuk MD. Nah, itu menarik tuh.
Untuk mengelola hutan negara.
Dan kebetulan kami melihat potensi dan juga value-value yang sudah dimiliki oleh Kampung Kue ini.
Kalau misalnya Anda mau dagingnya aja bisa.
Uang kami beri, suara Anda kami beli.
Lalu kalau mereka mampu membuktikan bahwa telah terjadi tindak pidana politik uang.
Keunikan masakan ini terletak pada penggunaan bumbu yang sederhana.
PDIP mengatakan ini cuma setengahnya sarkas saja.
Jadi bagi kami, kami udah lihat I have to be here.
Iya, butek airnya. Kalau bening sih terus air mendingan.
Kecuali kalau pelapornya sendiri yang kemudian.
Dan pernah ditinggali orang dari beberapa negara.
Lama-kelamaan kita dengan senang hati menjalaninya.
Sirkuit yang tanahnya berpasir itu memiliki kontur berbukit sehingga menghasilkan elevasi yang variatif secara alami.
Atau bagaimana dari Gereja Katolik melihatnya?
Tentu ada jatuh bangunnya seperti apa, Pak? Cerita dong.
Apa mungkin boleh jadi hal hal yang tidak hanya tadi terkait dengan timah.
Menarik dibicarakan karena politik dinasti ini memberikan keuntungan dari segi finansial, kekuasaan.
Orang bangun hotel jadi lebih pasti, ingin bangun restoran lebih pasti.
Ini menjadikan suatu ya keterangan yang sangat menarik di dalam suatu pembuktian.
Tapi yang 2 tahun yang lampau itu.
Maka yang pertama treatmentnya.
Terima kasih Ibu sudah bergabung bersama kami. Apa kabar? Sehat, Bu? Sehat ya?
Nikel juga termasuk, emas juga termasuk, ya, batu bara juga termasuk.
Ya cuma kan bicara masalah pembuatannya juga memang membutuhkan.
Kualitas udara harus sekian.
Masyarakat First Nations sangat disadvantaged dalam segala segi.
ipung masih hidup di luar biasa
Merupakan sebuah bentuk penghormatan kepada para kiai di Madura.
Makanya saya jarang mau sih sebenarnya.
Sudah tahu ada beberapa hal yang memberatkan dan juga meringankan untuk Kuat Ma'ruf.
Apakah kemudian proyeksi atau pengamatan Bu Susi, eskalasi ini akan meluas nantinya di kawasan Timur Tengah?
Dirt is a little strange, never ride like this before, but
Februari 2022, pemerintah Kota Surabaya tengah
Kondisi pandemi justru memicu Irul untuk bangkit dan beradaptasi.
Nah, kita sudah hasilkan dan kita sudah kembangkan kerjasamanya misalnya ASEAN dengan plus three country.
Hingga menikmati kuliner yang jarang dijumpai.
Apakah informasi yang kamu tahu itu sudah cukup untuk membantumu untuk memutuskan ini akan memilih apa?
Usai dicetak dan dipres, tegel direndam di dalam bak air selama 2 hari.
Sangat mendapatkan spotlight terhadap penggeledahan ya, Pak.
Serta Minggu pukul 11 siang hingga 10 malam. Kalau saya favoritnya pecak ikan mas sama semur jengkol.
Tanpa royalty fee dan management fee.
Dan itu mencemari lingkungan.
Langsung aja ke websitenya Katadata, katadata.co.id/katadata25.
Kalau dapat dari laut nggak dapat, anak mau sekolah, mau bayar sekolah, mau belanja, ya sedih lah, Pak.
Maka orang-orang yang berkomunikasi dengan penderita COVID itu.
Kampung di RW 04 dan RW 05 Kelurahan Kamal Muara ini sudah dikenal sebagai kampung nelayan.
Jadi bahwa ada fenomena put buying, iya.
Jadi ini bagi saya patut ditertawakan.
Yang menambah cita rasa mie letek khas Bantul.
Dulu kan belum ada lapak, Mbak ya, masih ada rengkek-rengkek gitu loh, Mbak ya.
Wah, ratusan juta ya sebulan omsetnya.
Yang memerlukan waktu panjang untuk menyelesaikan karena Myanmar itu sudah mengalami internal conflict 70 tahun.
Tempatnya nggak sebagus ini ya waktu pertama ngontrak hujan gitu.
Selama kurang lebih kalau tidak salah 3 tahunan ini saya fokus keluar dari perusahaan.
Raden Ayu Siti Kodijah dibuatkan makam keramat tak jauh dari Kampung Islam Kepaon.
Jadi menurut saya ini soal pembuktian saja.
Tapi ini kita udah tahu kenapa bisa satu orang ini balik modal cepat.
Berdarah di hidung sama di kepala yang.
Ngelihat banyak viral kan, kayak gitu.
Adalah dokter spesialis anak di Rumah Sakit Panti Rapih.
Itu sulit untuk bergerak.
Wah, mungkin film horor nih ya. Itu yang saya tunggu-tunggu. Ibu.
Sekitar di kawasan Bukit Mojo.
Bisa mengangkat kembali perekonomian mereka seperti sebelum kondisi pandemi dulu.
Kasih anunya dikit aja.
Membantu teknologi seperti yang sudah dikomitmenkan.
Jadi itu ya, jadi behind the story, behind the scene, gegap gempita.
Ini pilihan secara prinsip ya.
Per hari ini harga beras di tingkat pedagang eceran kembali melambung.
Dan AC-nya resirkuler.
Dan mana yang boleh beredar.
Federasi, dalam hal ini Pak Ketua Umum dan juga semua teman-teman yang punya akses.
Bagaimana atau apa saja yang akan dibicarakan?
Sehingga tidak mengganggu sistem maupun tatanan maupun aturan sosial.
Ini ada rumah makan, ada homestay, kemudian ada paket-paket wisata seperti itu.
Geser yuk ke Jalan Juanda.
Kejaksaan Agung Kejagung menjadi salah satu aparat penegak hukum yang menangani beragam kasus.
Kita harus pertebal dan kita juga encourage negara-negara berkembang.
Tapi yang terpenting sebenarnya bukan aspek masyarakat.
Bahan stretch ini bahan yang cepat banget untuk nyisap keringat.
Dan untuk memperkokoh epicentrum of growth dari KTT ke-42, kita sudah mulai membangun pilar-pilarnya.
Itu ya bisa dilihat di
Jadi nggak main-main. 2015 Surga, Rudy Habibie, Habibie 2, biarpun bukan terlaris waktu itu.
Karena sudah tidak ada lagi Kuncentara misalnya.
Kuning segar dan pedas selalu bikin nagih. Setelah kuahnya panas, segera disiramkan ke ikan sembilang.
Ya, para, apa ya gue bilangnya ya, para bos kita lah ya.
Kalau seharian sibuk sih sudah sejak dulu-dulu kita sudah menghadapi hal ini.
Pasalnya, selama ini para orang tua pada umumnya hanya mengenal obat sirup.
Sehingga kenapa saya menyampaikan, Mas Yuda.
Obat batuk dan flu Flurin DMP sirup.
Tinggal sebenarnya kita menentukan kita.
Untuk terus melakukan perbaikan terhadap institusi Polri sehingga institusi ini ke depan bisa menjadi semakin baik.
Jadi makanan Betawi itu memang benar-benar kayaknya makanan favorit ya.
Tapi kalau tidak mungkin pakai kendaraan tertutup,
Untuk mengisi akhir pekan bersama keluarga ataupun teman-teman. Mentaya Tanzil, Imam Muhairib, Bogor, Jawa Barat.
Posisi kepala dan bebek ditekuk menunduk.
Gratis itu sampai 2 tahun ya.
Tak terlepas dari masyarakat Muslim Kepaon yang tetap menjaga nilai dan tradisi budaya Bali.
Jadi seluruh Sumatera Barat itu.
Kita melihat dunia ini.
Ya untung juga dipecat jadi lebih gampang.
Yang dominan mempengaruhi tumbuh kembang anak menurut founder parenting coach di klinik Ruang Tumbuh Kembang ID tersebut.
Dan Klaten yang merupakan tempat tinggal anak tersebut.
Tepatnya di Rungkut Lor Gang 2 Surabaya ini.
Jadi setelah saya mencoba untuk menjual paket.
Namun diskon harga yang diberikan membuatnya senang memborong oleh-oleh di kebun kurma.
Bersyukurlah dia menyerangnya hanya sebelah.
Fs berapa, PC berapa.
Kita akan langsung berbincang dengan Ibu Retno Marsudi.
Kalau itu secepat mungkin Anda konsultasikan.
Pemerintah akan merubah nama daerah khusus Ibu Kota DKI Jakarta menjadi Daerah Khusus Jakarta.
Namun demikian, kami terus berkomitmen.
Asap pembakaran kayu saat pengukusan yang masuk ke dalam adonan inilah.
Mohan sendiri, kalau ini berarti Natal kedua di Sydney.
Yang bisa memasukkan 5 kali attempt bolanya itu menang ya, gimana? Deal?
Pemilik AB Majestic, Amin, bercerita, dulu dia tak punya pengalaman berjualan makanan.
Pria yang berusia 38 tahun ini sudah menjadi orang kepercayaan Ipung untuk merintis kegiatan jasa lingkungan di kaki langit.
Warga negara Australia yang berusia 18 tahun ke atas.
Dan dibiarkan mengalami fermentasi selama paling tidak 5 hari.
Tapi selain management team.
Nah, ini sejauh mana itu Bapak?
Bahwa negara-negara dari the Global South, negara berkembang.
Vitamin A dosis tinggi itu diberikan setahun dua kali.
Baru nanti dicampur sama air garam.
Gimana bikinnya dan susahnya.
Kalau tadi Bapak bilang support system pasti keluarga ibu dan putri-putri dan keluarga pastinya ya.
Keterlibatan Helena sendiri, Pak, untuk kasus ini, Pak?
Saya jamin Anda tidak batuk.
Harus cuci tangan yang bersih di rumah setelah bermain di luar dan sebagainya.
Waktu itu sih sederhananya begitu sih, karena kita juga nol ya ilmunya ya.